Lindungi daya tahan tubuh di masa pandemi dengan penuhi gizi seimbang setiap hari.
Konsumsi beragam makanan bergizi seimbang yang mengandung vitamin dan mineral untuk meningkatkan kekebalan tubuh.
Berupa makanan pokok, lauk pauk, sayur-sayuran, juga buah-buahan.
Dan minum 8 gelas air putih.
Imbangi dengan berolahraga, berjemur di pagi hari, istirahat yang cukup, dan menjaga kebersihan.
Penuhi gizimu dengan tepat agar tubuh tetap sehat.